Warga perumahan di Desa Tegal.
Kecamatan Kemang, Kabupaten Bogor, geger.
Dengan penemuan mayat seorang perempuan.
Di saluran air.
Saat itu mayat tanpa identitas ini.
Ditemukan oleh seorang warga yang akan
Memancing sudah dalam kondisi.
Membusuk dengan leher terikat.
Kabel dan mulut disumpal kaus kaki.
Korban tewas dibunuh dan mayatnya.
Dibuang lebih dari 2 hari.
Pelaku membuang mayat korban.
Di lokasi yang sepi serta jauh dari
Pos keamanan perumahan.
Dan saat ditemukan, kondisi jenazah
Itu dalam posisi telungkup.
Dan kepala dan juga kaki.
Itu terbungkus oleh plastik.
Sedangkan tangannya tidak dalam kondisi.
Terikat, namun pakaian.
Yang dikenakan korban itu sudah dalam.
Dari penyelidikan polisi, korban diketahui
Bernama Zainab, warga Kecamatan.
Cirende, Ciputat Timur, Tangerang.
Selain menyewakan mobil, perempuan
Tahun ini juga dikenal menawarkan.
Jasa meminjamkan uang kepada warga.
Alias bank keliling.
Sebelum mayatnya ditemukan.
Korban dijemput dua orang.
Di rumah kosnya pada Kamis.
Korban terbunuh saat ini.
Kondisi kamar tertutup rapat.
Dan digembok juga menurut keterangan.
Dari penghuni kos.
Di sini ini digembok.
Oleh pihak keluarga dari.
Dan hingga kini masih belum dibuka.
Karena di dalam sebetulnya masih banyak.
Barang-barang korban yang belum terangkut.
Kata orang kan sih suka minjamkan uang.
Itu ya sih ibaratnya bank keliling lah.
Kata orang, cuman saya juga.
Nggak tahu persis soalnya belum pernah pinjam gitu.
Jumat 27 Mei atau
Enam hari pasca penemuan mayat Zainab.
Polres Bogor meringkus TO.
Dan AM, dua tersangka.
Sejoli ini mengaku mereka membunuh.
Korban karena ia tidak bisa.
Membayar utang 100 juta rupiah.
Yang dipinjamkan oleh ayah To.
Mereka pun mengaku.
Gelap mata karena kepepet.
Biaya pernikahan lantaran.
To sudah hamil di luar nikah.
Paksa korban dari rumah kos, tersangka.
Membawa korban berkeliling dengan mobil.
Sewaan di wilayah Bogor.
Dari pemeriksaan terungkap,
Tersangka mencekik leher korban dengan
Membenturkan kepala korban di dalam.
Pelaku membutuhkan uang.
Karena kedua pelaku ini.
Melakukan pernikahan namun tidak memiliki.
Guru Besar Kriminologi Universitas Indonesia.
Adrianus Meliala menilai.
Aura negatif di jalinan asmara TO dan AM.
Jadi penyebab mereka nekat membunuh korban.
Pada beberapa kasus kita melihat bahwa
Ternyata para pacar ini membawa aura negatif ya.
Nggak tahu siapa yang mempengaruhi.
Tapi mungkin saja si pria mempengaruhi wanita.
Yang jelas keduanya lalu sepakat untuk menghasilkan.
Satu perilaku yang melanggar hukum.
Gara-gara hutang, nyawa pun jadi melayang.
Inilah nasib tragis yang harus dialami oleh Zainab.
Karena tidak bisa membayar hutang sebesar 100 juta rupiah.
Namun, kedua pelaku yang juga sepasang kekasih
AM dan TO kini harus menanggung akibat perbuatannya.
Padahal jika AM dan TO tidak sampai gelap mata.
Membunuh Zainab, mungkin keduanya masih bisa.
Melangsungkan rencana pernikahan mereka.
Tapi apa daya, nasi sudah menjadi bubur.
AM dan TO harus menanggung akibat perbuatannya.
Dengan hukuman penjara maksimal seumur hidup.
Arief Kurniawan, Fajar Indrajaya, CNN Indonesia.